maksud artie pin ngerubah nasib malah ketipu lagi
Kamu teh kumaha ieu teh? Si Opi mani bandel.
Pisan nya budak teh. Hmm? Eh, tante bilang sama kamunya, tante teh bener-bener marah sama kamu, bener-bener kecewa. Dan sebagai hukuman, ke heula, pikir heula.
Tante teh tidak akan kasih kamu uang jajan selama 1 bulan.

Neng Opi, Neng Opi. Di sini ada temannya datang yang bernama Laura Gadis Genset Najis Tralala. Gimana? Bisa diterima apa enggak? Lihat, hah, dengar, dengar. Hah, mari dengar. Gelo pisan eta budak, udah tahu salah, maneh masih berani.

Aja tidak boleh masuknya. Bisa pengaruh buruk buat kamu. Maafin gue ya, Ra. Maafin gue. Oh. Maksud hati pengen ngerubah nasib, malah ketipu lagi. Aduh, masih ada ya. Zaman sekarang perempuan kayak
Udah habis-habisan, duit babe gue colongin udah nggak tahu berapa. Malah kenyataan.